Beredar video di media sosial yang memperlihatkan gunungan sampah di Pasar Rubuh, Kelurahan Petir, Kecamatan Cipondoh, Kota Tangerang, Banten.
Yang menyebabkan lalu lintas macet pada kedua arah Senin 5 Juni.
Sampah ini didominasi limbah rumah tangga yang hampir memenuhi badan jalan.
Dilihat dari video yang diunggah oleh akun Instagram @infotangerang.id pada Selasa, tak ada petugas yang mengangkut sampah-sampah tersebut.